Deh, kamu janji akan tinggal sama emak nanti setelah nikah.
Iya, Mak. Dede akan selalu jagain emak.
Kalau Sobri nggak mau bagaimana?
Pasti mau atuh, Mak. Dede sama Asobri kan udah ngobrol.
Mak teh gak usah khawatir ya.
Insya Allah Dede sama Asobri akan selalu ngurusin emak sama bapak.
Kemet mah gak usah diurusin, biarin aja.
Di jalan ya, Teh.
Doain Teteh selamat sampai tujuan ya, Pin.
Debbie jangan sedih ya sayang ya.
Debbie masih kangen sama Mama.
Mama juga masih kangen sayang.
Debbie nggak boleh nangis, ya.
Nanti mama makin sedih.
Jagain emas mama jangan sampai hilang ya.
Iya, Ma, jangan khawatir.
Pergi ya, Debbie ya.
Dewi gak boleh nangis.
Ipah pergi ya.
Mama. Jagain diri.
Si Asep teh ke mana?
Kamu teh dari mana?
Wah, udah telat.
Gak enak sama Koswara.
Maaf, Wak, saya kesiangan.
Ya udah, gak apa-apa.
Nanti jangan lupa.
Kalau Ronaldo bangun, kasih susunya.

Akang kan mau dagang juga.
Awas ya, Akang kalau genit-genit lagi.
Ini yang terakhir, Kang.
Iya, Akang janji.
Bener ya, Kang?
Kita berangkat sekarang ya.
Mau ke mana, Pak?
Supaya kamu tahu bagaimana caranya mengelola urusan.
Kalau di sana ada masalah.
Anak-anak kamu yang dari Ciraos, berapa lagi yang belum kembali?
Yang dua teh ke Hongkong.
Satunya ke Korea, satu lagi CS ke Riyadh.
Kerasan dikit, Wat.
Bisa juga Jeniper.
Dewi, yang sabar ya.
Pulang ke mana, Ceng?
Pulang ke bulan.
Kirain pulang ke sini, Ceng.
Ya udah tahu kok nanya sih, Doi.
Saya nggak tahu, Ceng.
Saya cuma nebak.
Tuh dia Sarkum.
Yuk. Ya.
Deh, kamu janji akan tinggal sama emak nanti setelah nikah.
Iya, Mak. Dede akan selalu jagain emak.
Kalau Sobri nggak mau bagaimana?
Pasti mau atuh, Mak.
Mak teh gak usah khawatir ya.
Insya Allah Dede sama Asobri akan selalu ngurusin emak sama bapak.
Kemet mah gak usah diurusin, biarin aja.
Setelah kamu nikah, baru kita pindah ke Ciraos.
Deh, emak nggak bisa ngebayangin pernikahan kamu seperti ini deh.
Dede bahagia.
Bu dokternya adain.
Ada, Bu, silakan masuk.
Waalaikumsalam, Bu Akum.
Silahkan masuk, Bu.
In, boleh ditutup ya pintunya?
Silahkan duduk, Bu.
Ada keluhan apa, Bu Akum?
Enggak ah Kang Dudung, jadi kok pernikahannya.
Cuma karena waktunya yang mepet, pestanya nggak jadi.
Nggak mungkin ada pesta, Ce.
Semua biaya dibiayain sama Maeros.
Pak Ustadz mah nggak mau patungan, Ce.
Ya nggak mungkin atuh Pak Ustadz kayak gitu, Kang.
Pak Ustadz itu tanahnya banyak.
Udah gitu punya sawah.
Kang Sobri kan juga anak satu-satunya, Kang.
Ah.
Cuma kalau dibilangin nggak percaya.
Saya kan tahu semuanya, Ce.
Eh, Cek, udah tahu belum?
Uli kan sudah berangkat.
Dia sudah kehabisan uang.
Disuruh belanja malah ngegosip.
Tadi kan banyak yang beli dah.
sayurnya udah mulai layu mang
Ya.
Saya.
Sayurnya udah mulai layu, Mang.
Iya, Ce, ini kan sudah siang, tapi vitaminnya mah nggak hilang.